Pemerintah Kota Tangerang melalui Dinas Budaya dan Pariwisata Kota Tangerang.
Kembali menggelar Festival Budaya Nusantara 3 pada tanggal 5 hingga 8 Desember 2019.
Bagaimana kemeriahan Festival Budaya Nusantara 3 ini?
Saya ajak Anda ke lokasi acara.
Saat ini saya sedang berada di wilayah pemerintah Kota Tangerang.
Di mana sedang digelar Festival Budaya Nusantara yang ketiga.
Ini merupakan salah satu rangkaian acara dari APEKSI atau Asosiasi Pemerintah Kota Seluruh Indonesia.
Yang digelar di Kota Tangerang sejak tanggal 4 Desember lalu hingga tanggal 8 Desember 2019 mendatang. Langsung oleh Wali Kota Kota Tangerang sebagai kenang-kenangan cenderamata yang
Termasuk untuk Festival Budaya Nusantara yang sangat ramai ini.
Ini juga akan digelar mulai hari ini tanggal 5 Desember hingga tanggal 8 Desember 2019.
Dan untuk lebih mengetahui tentang acara ini,
Sudah ada.
Bersama saya, Kepala Dinas Budaya dan Pariwisata dari Kota Tangerang,
Yaitu Ibu Rina Hernaningsih.
Selamat sore Ibu Rina.
Boleh dijelaskan Bu soal Festival Budaya Nusantara ini?
Apa yang menjadi latar belakang atau alasan dibuat Festival Budaya Nusantara yang sudah ke tahun ketiga ini, Bu?
Diadakannya festival budaya ini untuk melestarikan budaya yang ada di Indonesia.
Terutama yang diadakan di Kota Tangerang.
Mudah-mudahan dengan adanya kegiatan Festival Budaya Nusantara 3 ini.
Kita bisa membuat budaya yang di Indonesia ini tetap bisa terjaga dengan baik.
Nah, ini kan nanti akan ada parade budaya, Bu.
Yang ikut ada dari daerah mana saja untuk parade budaya yang sebentar lagi akan kita saksikan ini?
Parade budaya ini dari 25 daerah yang tergabung dalam.

Jadi mereka ikut di dalam parade budaya ini.

Nah, selain itu juga kan ada beberapa pertunjukan seni yang ditampilkan.
Dan kalau tidak salah ada satu yang paling ditunggu-tunggu juga.
Selain itu ada apa lagi, Bu?
Ada gambang kromong pertandingannya.
Kemudian juga ada untuk tari-tarian Nusantara.
Lomba fotografi, kemudian barongsai.
Ada.

Terkait dengan kebudayaan yang ada di Indonesia dan terutama di Kota Tangerang.
Nah, kemudian juga saya lihat di ini kan masyarakat sangat banyak.
Dan juga ada beberapa stand-stand yang menjual aneka macam makanan.
Juga ada produk-produk kesenian.
Itu daerah mana saja Bu yang ikut berpartisipasi?
Terutama di Kota Tangerang.
Yaitu menjual makanan-makanan khas.
Kemudian juga mengenai kerajinan-kerajinan Kota Tangerang.
Dan untuk yang ikut serta dalam Komwil Apeksi.
Ini. Ada 100.
10 stand yang ikut serta dalam acara ini.
Ini kan jumlahnya berarti sangat banyak ya.
Tapi kalau dari pemerintah Kota Tangerang sendiri,
Apakah ada target pengunjung?
Atau mungkin nanti berapa orang yang membeli produk itu.
Atau memang ini hanya untuk melestarikan budaya dan makanan juga?
Mudah-mudahan bisa datang 50.000 pengunjung yang datang pada acara Festival Budaya ini.
Dan memberi juga.
Membeli makanan-makanan khas Kota Tangerang.
Dan makanan-makanan yang dijual oleh Komwil 3 Apeksi.
Nah Bu, boleh ini mungkin cerita sedikit ini yang ditampilkan.
Tampilkan dari kearyaan Kota Tangerang.
Jadi dalam kebudayaan ini, festival budaya ini.
Ada 4 yang ditampilkan.
Ini untuk kebudayaan Sunda dari kearyaan.
Kemudian ada dari Betawi.
Kemudian dari Cina Benteng.
Dan dari Jawa.
Jadi ada empat yang itu jadi apa faktor pembentuk budaya di Tangerang.
Nah, tadi juga Ibu sempat mention atau menyebut ada budaya Cina Benteng tadi, Bu.
Ini nanti juga akan tampil ya, Bu?
Ada di belakang nanti kita bisa lihat ya.
Oh ya, kita harus masih sabar berarti ya Bu ya.
Nah, mungkin boleh dijelaskan ke pemirsa juga, Bu.
Ini kan rangkaian kegiatannya dari hari ini sampai tanggal 8 Desember.
Itu acaranya apa saja, Bu, tiap hari?
Hari ini parade budaya.
Nanti malam ini ada tarian kolosal Nyimas Melati.
Ini betina dari pahlawan, betina dari benteng ya.
Kemudian besok ada lomba-lomba, banyak lomba-lombanya.
Ini sekarang sudah ada 200, lebih dari 200 yang ikut lomba-lomba tersebut. Dilanjutkan dengan penyerahan piagam penghargaan.
Sangat menarik, saya juga penasaran, Bu.
Sama.
Parade budaya ini tadi ada 20 betul ya Bu?
Banyak 20, oh 25, mohon maaf saya salah.
Kota dan pasti punya masing-masing ada ciri keunikan tersendiri.
Baik, terima kasih banyak Bu. Semoga sukses, insya Allah.
Ya, demikian laporan saya dari Festival Budaya Nusantara yang ketiga.
Yang ada di Kota Tangerang. Jadi bagi Anda yang ingin hadir.
Silahkan, ini masih untuk hari ini juga nanti selain Parade Budaya Nusantara.
Juga masih ada banyak acara lainnya dan masih akan ada kegiatan-kegiatan lainnya.
Sampai tanggal 8 Desember 2019.